Nah, kalau tadi kita bergembira ya Prabu ya, karena Indonesia sudah mencapai posisi ke-6.
Mudah-mudahan nanti akan semakin baik lagi.
Tapi ternyata ada juga yang kecewa nih, nggak cuma bergembira saja.
Karena ada atlet yang gagal bertanding, salah satunya adalah pejudo putri Indonesia Miftahul Jannah.
Ternyata tidak diizinkan bertanding karena menggunakan jilbab.
Iya, ini beritanya juga viral ya di media sosial.
Foto-fotonya Miftahul Jannah juga ada di mana-mana dan berusaha untuk memberikan dukungan terhadap Miftahul Jannah.
Agar tidak kecewa walaupun tidak menang karena tidak bertanding ya, tetapi menang di hati masyarakat Indonesia yang jelas ya.
Nah pemirsa, tidak hanya Miftahul Janah, tim para swimming putra juga gagal bertanding karena telat daftar ulang.
Miftahul Jannah tak bisa menyembunyikan kekecewaannya setelah gagal bertanding melawan atlet Mongolia di kelas 52 kg putri blind judo.
Dia didiskualifikasi karena tidak mau melepaskan jilbab saat bertanding.
Hal itu dianggap menyalahi.
Regulasi pertandingan yang menetapkan larangan pejudo mengenakan penutup kepala.
Larangan wasit ini sesuai peraturan Federasi Judo Internasional.
Artikel 4.4 mengatur tidak ada yang boleh menutupi kepala kecuali alasan medis.
Sehingga untuk alasan keselamatan, atlet blind judo diharuskan bertanding tanpa penutup kepala.
Sebelumnya pernah ada atlet judo yang mengenakan hijab saat bertanding.
Namun setelah keluarnya aturan baru, tidak diperbolehkan lagi atlet yang menggunakan hijab.
Karena dianggap dapat membahayakan atlet saat bertanding.
Karena memang itu tadi kesalahan NPC menerima regulasi itu tanpa kita cek lagi ke atletnya, ke pelatihnya.
Pelatihnya juga tidak mau lagi cross check sama kita.
Itu yang salah di kita.
Kenapa kita biarkan aja pelatihnya membawa regulasi itu untuk dia sendiri?
Itu yang salah di kita, Mas.
Memang kesalahan ini memang di MTC.
Tak hanya Miftahul Jannah.
Tim para swimming Indonesia yang akan turun di nomor estafet 4x100 meter putra.
Juga menelan kekecewaan yang sama.
Mereka tidak dapat bertanding dikarenakan keterlambatan tim untuk mendaftarkan ulang.
Aturan pendaftaran ulang disalahpahami oleh tim estafet para swimming Indonesia.
Tim menganggap pendaftaran ulang dapat dilakukan 1 jam sebelum nomor estafet berlangsung.
Padahal, pendaftaran ulang seharusnya dilakukan 1 jam sebelum nomor pertama yang berlangsung pada hari tersebut.
Kesalahan ini pun juga telah diakui.
Kepala Tim Para Swimming Indonesia.